Kalau misalkan mereka berhasil ngejar.
Ya. Ampun, ampun. Enggak. Enggak. Woi. Enggak, oi. Turun dong. Gua nggak mau. Los, Ray. Ray. Ray. Ah, lepasin gue. Woi. Riz, lepasin mereka.
Jadi ceritanya superhero datang sekarang.
Soalnya tadi aku lompat di rumah Kobar.
Kalau gue ngelawan mereka semua, abis nih.
Cabut. Sini lawan gua. Jangan cabut lu.
Udah, udah, udah.
Pergi lo! Kayaknya kita harus balik lagi deh ke sana.
Soalnya aku khawatir sama Nadine, dia masih ada di sana.
Yaudah, kita ke sana.
Soalnya aku juga gak yakin kalau Oki sama Willy bisa nyelamatin Nadine.
Kamu gak apa-apa kan?
Baik.
Ngapain lo di sini ya?
Kita habisin aja mereka berdua.
Sekarang lo tunjukin di mana lo sekap Super Naga.
Gua nggak tahu.
Gebukin lu berdua.
Udah, ikut gua sana.
Ini di kamarnya, Pak.
Kamu gak apa-apa, Nadine?
makasih ya bang
Makasih ya, Bang.
terima kasih om
terima kasih om
Will.
Yaudah kalau gitu kita buruan cabut dari sini yuk.
Yaudah, sebelum anak black cobra datang kemari.